Kekhawatiran warga terhadap wabah corona atau COVID-19 dari Wuhan, Tiongkok memicu kelangkaan.
Stok masker di sejumlah apotek di Kota Bandung. Tak hanya sulit diperoleh, harga masker dari tipe
Standar hingga tipe khusus meningkat tajam. Masker bedah yang biasanya dijual Rp27.000.
Per pack kini dilepas Rp70.000. Sementara masker N95 mengalami peningkatan hingga tiga
Kali lipat dari biasa dijual Rp20.000 per buah, kini dibanderol Rp50.000 per buah. Iya.
Naik banget. Tiap minggu sih ada kenaikan dan kebetulan untuk di distributornya sendiri sekarang.
Dibatasi, makanya harganya makin melambung. Awalnya mungkin bisa pesen di atas 10 atau 30 box.
Sekarang mungkin cuma dibatasi 5 atau 10 gitu. Karena kan distributornya juga ngebagi rata.
Ke semua apotek gitu. Tak hanya di apotek, di sejumlah tempat penjualan alat kesehatan di
Kota Bandung juga sama. Menurut pedagang, kelangkaan stok masker ini mulai
Terjadi sejak awal Februari lalu. Masker yang paling banyak dicari adalah jenis N95, namun
Harganya yang mahal membuat warga beralih mencari masker bedah. Itu pun stoknya habis.
Ada lagi nanti Sabtu besok kalau nggak ya. Ya, Sabtu besok. Banyak permintaan tapi.
Ketersediaannya nggak ada. Kalau untuk dibilang cuma berapa sih kita nggak.
Enggak ini ya, kemarin minggu kemarin kita memang ada pengiriman itu di stok.
Tapi 2 hari udah langsung Habis. Kelangkaan persediaan masker membuat pembeli kesulitan mendapatkan
Masker. Tak sedikit warga menyambangi lebih dari satu tempat untuk membeli masker. Yang.
Biasa sih, yang biasa aja. Yang biasa aja, yang dari apa ya, kain gitu lah. Ya. Stoknya kosong ya.
Nggak ada, adanya yang apa yang bagusnya katanya gitu, nyari tempat lain aja deh. Buat stok di rumah.
Biasa pakai motor. Masker jenis apa yang dicari? Masker biasa.

Box buat stok di rumah. Terus sekarang kan lagi musim virus, jadi di mana-mana kosong. Dinas.
Kesehatan Kota Bandung menyatakan penggunaan masker sebenarnya tidak hanya bagi yang terinfeksi virus atau
Mengalami gejala saja. Sebagai upaya pencegahan penularan, seseorang yang sehat pun diimbau.
Menggunakan masker. Sebetulnya masker itu kan ada masker tipe N95, ada masker bedah ya yang biasa.
Sebutnya masker bedah. Sebetulnya kalau bagi masyarakat sih lebih baik yang biasa juga cukup sebetulnya, tidak perlu N95.
N95 itu biasanya digunakan pada petugas-petugas laboratorium yang melakukan penelitian dan
Sebagainya. Karena memang masker N95 itu kan pori-porinya sangat kecil ya, pori-porinya sangat.
Kecil padat. Jadi menggunakan masker yang baik dan benar itu tentunya harus menutupi hidung, harus menutupi mulut.
Karena kami banyak melihat di luar ya, banyak yang menggunakan masker di bawah hidung, kan percuma.
Seperti itu. Wabah virus corona COVID-19 telah menyebar ke berbagai negara di Asia Tenggara.
Salah satunya adalah Singapura. Bahkan Organisasi Kesehatan Dunia atau WHO telah mengumumkan status
Darurat dunia atas wabah yang telah membunuh lebih dari 1.000 jiwa di seluruh dunia. Tim Liputan.
CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.